Tentu baik, positif. Di dunia itu ada.
Pak JK, Patri, sehat selalu.
Penyerahan cenderamata, kita akan menyaksikan PPI.
Dari Bapak Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Tentu baik, positif.
Itu malah perkumpulan daripada presiden.
Dan juga diminta saya jadi anggota.
Saya beberapa kali menghadiri itu.
Itu selalu sekali setahun bertemu.
Kalau dia Club de Madrid juga termasuk wapres.
Kalau menurut Bapak, Bu Mega, Pak SBY, Pak Jokowi,
Apakah ingin bergabung juga, Pak?
Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.